Anak aku udah diambil sama Elsa tadi.
Aku seneng, Mas.
Aku senang kamu datang ke sini untuk jenguk aku.
Kalau Nino benar-benar ambil anaknya Andin terus dia tes DNA.
Dia pasti tahu semua kebohongan yang gue lakuin selama ini.
Bisa kacau semuanya.
Gue gak boleh biarin Nino ketemu sama anak itu.
Papa mama juga nggak boleh tahu.
Alhamdulillah baik, Mbak.
Lo sendiri gimana kabarnya?
Kabar Mbak baik kok.
Mbak juga udah melahirkan.
Selamat ya, Mbak.
Bayinya cewek atau cowok?
Anak Mbak perempuan.
anak mbak perempuan
Mbak boleh minta tolong sama kamu gak?
Kalau gue bisa tolongin ya.
Untuk ambil anak Mbak dari tempat ini.
Mbak mau kalau misalkan kamu.
Mama sama papa yang urus dan rawat dengan baik.
Sebenarnya Mbak bingung, apalagi kondisi papa pada saat ini juga lagi sakit kan.
Mbak udah tahu kalau papa sakit.
Mama yang kasih tau Mbak.
Tapi Mbak udah gak tahu lagi apa yang harus Mbak lakuin.
Kasian kalau misalkan anak Mbak di sini terus.
Mbak tenang aja.
Sama.

mbak mau ke tempat ini

ya mbak mau ke tempat ini

Pak.

ini anak mbak
Lucu banget sih anaknya, Mbak.
Kamu sendirian aja?
Gue udah keguguran, Mbak.
Mama sama papa udah tahu.
Mereka nggak tahu.
Makanya gue minta sama lo jangan sampai ada yang tahu.
Yaudah sini mbak, anaknya gue bawa pulang ya.
Kenapa bengong sih?
Biar langsung ketemu sama oma sama opanya, pasti mereka senang.
Dia itu anak kita, Mas.
Darah daging kita.
Kalau kamu nggak percaya, Mas, kita tes.
Enak aja, Mas. Pak Nino, Pak. Saya minta maaf. Nanti meetingnya bisa.
Dilanjutkan sama rekan.
Nanti kalau mama.
Udah bebas. Kita.
Lagi. Ya. Tolong jaga anakku dengan baik ya. Iya, Mbak. Gue bakal
Merawat Nindi dengan baik. Sini. Oh iya, Mbak.
Gue mau bilang, gue akan urus anak.
Nanya anak lo selama lo masih di penjara.
Aku
Aku kangen sama kamu, Mas.
Kamu baik baik aja.
Aku baik-baik aja kok, Mas.
Anak aku udah diambil sama Elsa tadi.
Aku seneng, Mas.
Aku senang kamu datang ke sini untuk jenguk aku.
dua tahun gelap